Jumlah jemaah haji yang terkonfirmasi positif COVID-19 semakin bertambah.
Hingga kloter 16 ada penambahan 3 pasien COVID-19 sehingga total ada 33 jemaah yang terpapar COVID-19.
Tambahan pasien COVID-19 berasal dari kloter 15, seluruh jemaah yang positif telah dipulangkan ke daerah asal.
Untuk menjalani isolasi mandiri karena tidak bergejala.
Tingkat kesembuhan jemaah yang positif ini dilaporkan cukup cepat, hanya butuh waktu 3 hingga 5 hari.
Hingga Kamis siang, proses screening COVID-19 untuk kloter 17 masih terus dilakukan oleh petugas kesehatan.
PPIH Debarkasi Surabaya telah menyiapkan dua rumah sakit, yakni Rumah Sakit Haji dan Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Untuk jemaah haji positif dengan gejala berat.
ppi hd barkasi surabaya telah menyiapkan dua rumah sakit yakni rumah sakit dokter sutomo
Yang sedang sampai berat, maka proses akan diteruskan.